Polisi menangkap pria berinisial YM berusia 32 tahun.
Yang diduga menyebarkan hoax percakapan Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Dan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Hoax dibuat seolah-olah keduanya sedang merancang rekayasa kasus dugaan pembunuhan oleh Kivlan Zen.
Saudara YM ini menyebarkan informasi atau berita bohong.
Yang dapat menimbulkan keonaran di kalangan masyarakat melalui grup WA.
Dengan menyebarkan berita bohong tentang penyebaran konten hoax.
Berupa hasil capture seolah-olah percakapan WA antara dua pejabat negara.
Pihak kepolisian telah melakukan kegiatan patroli cyber di beberapa grup WA.
Di beberapa grup WA, di mana salah satu grup WA.
menyebarkan berita bohong tentang penyebaran konten hoaks
Membernya memposting konten yang berisikan narasi atas instruksi abang.
Kami sudah buat, Bang.
Agar rakyat percaya bahwa yang melakukan tindakan makar si Kiflan Zen dan lain-lain.
Untuk itu si Iwan kami bayar lebih.
Oke, tok, terima kasih.
Siap Bang, akan kami pantau perkembangan berikutnya.
Jangan gegabah, rakyat semakin pandai.
Itu isi kontennya.